Petugas Reserse Kriminal Polrestabes Bandung masih mencari tahu motif penusukan yang menewaskan satu orang dan melukai tujuh orang lainnya di Bandung.
Ya, selain mendatangkan rekan pelaku, petugas juga mendatangkan psikiater guna memeriksa kondisi kejiwaan pelaku.
Pihak kepolisian masih belum bisa memastikan penyebab penusukan yang menewaskan satu orang dan melukai 7 lainnya di jembatan penyeberangan Cigondewah, Kaler, Bandung.
Untuk memastikan kondisi kejiwaan pelaku, kepolisian akan mendatangkan psikiater.
Petugas juga akan mendatangkan seorang teman pelaku untuk mengetahui latar belakangnya lebih jauh.
Pelaku sendiri berasal dari keluarga yang bercerai pada 2011 di Ciamis.
Pemeriksaan sementara memperlihatkan bahwa pada Oktober silam pelaku sempat menikam ayahnya.
Pelaku saat ini sudah kita lagi melaksanakan pemeriksaan psikiater.
Dilakukan oleh psikiater, nanti didampingin oleh anggota kita juga.
Apakah nanti hasilnya nanti yang bersangkutan memang depresi berat atau mungkin mengalami kejiwaan.
Nanti dari hasil psikiater tersebut nanti baru bisa kita dapatkan hasilnya.
Sehari-hari pelaku bekerja sebagai pengamen yang berkeliling dari rumah ke rumah.
Kurang tahu ya, kurang paham.
Wajahnya juga asing, saya warga orang sini asli.
Cuma dia mah suka kalau ya kata orang lain suka ngamen, jalan ke rumah ke rumah gitu suka bawa.
Lokasi penyerangan jembatan penyeberangan di kawasan Cigondewah Kaler sudah kembali digunakan warga.
Tapi warga menjadi was-was menggunakannya.
Ya. Soal jembatan penyeberangannya.
Kalau bisa antisipasi, kalau bisa perlu ada keamanan di sini tiap malamnya.
Jadi biar nggak takut ya nanti yang penyeberang jalan. Gitu.
Saat ini pelaku masih mendapat perawatan intensif di Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih, Bandung karena dihajar massa.
Freddy Bangun, Bandung.